Ya Allah, sembuhkanlah anakku ya Allah.
Aku mohon padamu ya Allah.
Ya Allah, jangan ambil anakku ya Allah.
Aku mohon sembuhkan dia.
Kembalikan dia ke kami.
Aku mohon padamu ya Allah.
Sebegitu yakinnya kau pikir.
Aku yang ngebunuh Roy.
Karena waktu itu polisi hanya menyebut satu tersangka nih.
andini karisma putri
Aku
tapi lassenah jauh
saya benar benar minta maaf
Pada saat itu hati saya diselimuti dendam, Din.
Saya hanya ingin kamu dihukum seberat beratnya.
Saat itu saya juga gak kenal kamu.
Saya nggak tahu kamu orangnya seperti apa.
Karena kamu, Mas, aku kehilangan, Mas.
Aku kehilangan banyak, Mas.
Karena kamu aku di penjara, Mas.
Karena kamu kehidupan aku hilang, Mas.
Basi nakubali.
Lepas.
ambil naiklah tujuan anda
tidak mau menang dry
tidak mau saling menang
Bye.
Tolong, Ma, taruh situ.
Kamu bobo ya. Biar cepet sembuh, nanti kita bisa cepet pulang ke rumah. Bobo emang.
Nino ditusuk dan sekarang dirawat di rumah sakit sejahtera. Astagfirullahaladzim.
Sekarang gimana? Nino sekarang kondisinya menurun, Ma. Udah di IGD sekarang.
Tapi aku minta tolong sama mama, tolong jangan kasih tahu papa. Aku nggak mau papa sampai.
Shock dan ngaruh sama jantungnya. Oh iya. Iya, oke. Oke, ya udah kalau gitu.
Ada apa, Ma? Sebaiknya aku nggak kasih tahu Papa, biar Papa nggak panik. Papa kan masih dalam.
Pemulihan jantungnya. Itu anaknya, anak teman mama ada yang kecelakaan. Terus gimana? Ya udah, lagi.
Kamu istirahat ya. Aku ke kantin sebentar nggak apa-apa? Nggak apa-apa lah, belum makan dari tadi.
Lapar. Makan dulu ya. Ntar kamu sakit lagi.
Akhirnya balik lagi ke Jakarta.
Capek juga ya bolak balik Jakarta Samarinda.
Halo Pak, selamat malam.
Ren, kamu tolong telepon psikiater Dr. Andi. Suruh dia ke rumah saya yang di Algu 58.
Residen sekarang ya. Baik, Pak.
Pak Al kenapa ya? Kok kayak panik banget?
Dok, grafik di layar EKG tidak beraturan.
Suster, buka baju pasien.
ya allah sembuhkanlah anakku ya allah

Ya Allah, sembuhkanlah anakku ya Allah. Angkatlah rasa sakitnya.
Aku mohon padamu ya Allah. Ya Allah, jangan ambil anakku ya Allah.
Aku mohon sembuhkan dia.
Kembalikan dia ke kami.
Aku mohon padamu ya Allah.
Mama belum cerita sama papa soal ini.
Mama gak mau kesehatan papa drop lagi.